Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno menjajal kolam akuatik di Kompleks Gelora Bung Karno Senayan Selasa pagi.
Ia menyebut kolam akuatik yang akan digunakan untuk penyelenggaraan Asian Games 2018 ini telah siap dipakai bertanding.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno Selasa pagi menjajal kolam akuatik Stadion Gelora Bung Karno, Jakarta.
Selain berbincang singkat dengan para atlet, Wakil Anies Baswedan itu langsung menjajal kolam akuatik sepanjang 50 meter dengan berenang 10 putaran.
Sandi pun unjuk kebolehan berenang dengan berbagai gaya, seperti gaya bebas, gaya punggung, dan gaya kupu-kupu.
Setelah berenang, Sandi mengungkapkan arena akuatik di Gelora Bung Karno itu telah siap digunakan untuk perhelatan olahraga terbesar se-Asia pada 2018 nanti.
Ia pun meminta perawatan arena akuatik di Gelora Bung Karno tak hanya dilakukan sebelum dan saat Asian Games digelar, tapi juga setelah kegiatan itu selesai.
Jadi saya makasih banget sama GBK. Ini venue kelas dunia yang lahir di Jakarta, di tempat yang sangat historis ini.
Tantangannya adalah bagaimana DKI bisa turun tangan membantu GBK dan pemerintah pusat untuk merawat.
Karena kalau tidak dirawat dan tidak dijaga dengan baik,
Venue ini mungkin nanti akan turun kualitasnya.
Stadion Akuatik GBK yang berstandar Olimpiade dari Federasi Renang Internasional atau FINA itu telah diresmikan oleh Presiden Joko Widodo pada Sabtu 2 Desember 2017 lalu.
Stadion renang ini diklaim sebagai venue terbaik di Asia yang memiliki 4 kolam dengan kapasitas 8.000 penonton.